Mas, jangan buat aku bertanya-tanya dong, Mas.
Saya pernah membayar saksi.
Untuk memberatkan kamu dalam persidangan kasus pembunuhan Roy.
Akhirnya saya sampai di Samarinda juga.
Semoga saya bisa ketemu Pak Sodikin.
Lebih cepat dari Pak Nino dan Rafael.
Ke Jalan Indosakti, Pak.
Wah, sepertinya jauh, Pak, dari sini, Pak.
Bisa 1,5 jam perjalanan.
Kalau rencana gue berjalan mulus.
Kak Rafael gak bakal berhasil.
Berangkat ke Samarinda siang ini.
Satu masalah udah beres.
Mama belum bisa dapetin anting itu.
Soalnya tadi waktu Rena udah mau kasih antingnya ke mama.
Bel sekolahnya keburu bunyi.
Jadi dia mesti buru-buru masuk ke dalam kelas.
Mending sekarang gue fokus.
Beresin masalah yang satu lagi.
Biar hidup gue tenang.
Sa, Mama dengar katanya papa kamu masuk ICU ya?
Kita jenguk gimana?
Papa kemarin tuh kecelakaan.
Tapi sekarang kondisinya udah stabil lagi kok.
Terus kata mama kalau misalkan kita mau jenguk kayaknya sorean aja.
Soalnya biar papa bisa istirahat dulu.
Kalau gitu kita jengukin ya.
Ya mungkin sore ini.
Ya, secepatnya kalau bisa.
Mama gak ketemuan lagi sama Tante Rosa?
Kan udah lama banget tuh mama gak ketemu.
Iya juga sih.
Mama juga kepingin tahu ya kabar dia sekarang.
Soalnya waktu terakhir kita ketemu.
Ya, keadaannya kurang baik waktu itu.
Aku yang anterin.
Kamu mau nganterin mama.
Emang kamu ada waktu?
Daripada di rumah terus kan.
Kamu gak ada pemotretan?
Gak lagi sibuk.
Nggak ada.
Kalau gitu kita nemuin Tante Rosa dulu.
Terus setelah itu nengokin papa kamu ya.
Tapi boleh aku minta tolong mama nanti kalau misalkan ketemu sama Tante Rosa.
Jangan pernah ngebahas soal Mbak Andin mantan napi.
Pokoknya apa pun itu jangan ngebahas soal Mbak Andin dulu.
Soalnya kan hubungan rumah tangganya Mbak Andin sama Al lagi kurang baik sekarang.
Jadi takutnya nggak enak aja sama Tante Rosa.
Ah ya, Mama paham kok, Mama ngerti banget.
Ya udah, Mama ambil tas, kita berangkat sekarang ya.
Semoga kali ini gue berhasil ambil anting itu dari Reina.
Di pernikahan kita ini ada kebohongan lagi, Mas.
Makanya aku mau tahu apakah aku bisa nerima apa enggak.
Saya nggak bisa bayangin, Din, kalau kamu tahu soal itu.
Apa yang akan kamu lakukan ke saya?
Apa saya siap menerima segala konsekuensi dari kamu?

Kenapa? Aku mau dengar.
apa yang akan kamu lakukan
Aku mau tahu. Kebohongan.
aku ingin menemukan kamu mas
kita makan dulu ya
enggak usah mas
Jauh.

jawab pertanyaan aku
Buat aku bertanya-tanya dong, Mas.
Saya pernah membayar saksi.
Untuk memberatkan kamu dalam persidangan.
tapi aku tak pernah membayar saksi
untuk memberatkan kamu dalam persendangan aku
Tante, kamu.
Mas, aku gak kuat. Din. Mas.
Kenapa?
Saya minta maaf.
Kalau gue jujur dan Andin tahu semuanya.
Gue takut Andin akan sangat terpukul.
Dan semua akan berakibat ke mental Andin lagi.
Lo harus keluar dari situasi ini.
Gue kayaknya butuh masukan dari orang lain.